So sweet banget sih. Pasti martabaknya mahal ya.
Cobain aja sendiri.
Loh, tapi kok brandnya nggak jelas gitu sih?
Ini beneran enak gak sih?
Justru karena brandnya nggak jelas, makanya enak.
Ayah dulu kerjanya di perusahaan.
Ayah kamu dulu itu pemimpin perusahaan.
Tapi setelah ayah kamu meninggal.
Semua aset kita itu disita.
Karena ada suatu masalah.
Kalau dulu ayah jadi pemimpin perusahaan.
Baru sekarang ibu cerita ini ke gue.
Tapi ibu udah ikhlas.
Dan ibu udah gak mau mikirin itu.
Yang jadi pikiran ibu sekarang.
Pak Remon tuh ragu banget.
Kalau ayah kamu meninggal karena serangan jantung.
Terus kenapa bisa Pak Raymond punya pikiran kayak gitu?
Jadi ayah kamu itu.
Rekan bisnisnya Pak Remon.
Mereka juga temenan.
Udah gitu mereka itu sering banget.
Dan sebelum ayah kamu meninggal.
Mereka itu sempat medical check up.
Ayah kamu tuh sehat.
Sama sekali nggak ada.
Riwayat sakit jantung.
Jadi maksud ibu.
Ayah bukan meninggal karena serangan jantung.
Kalau itu sih ibu nggak bisa nyimpulin ya, Put.
Karena kan ibu udah tanya nih.
Sama sekretaris ayah kamu dulu.
Ayah kamu tuh memang meninggalnya karena serangan jantung.
Dan ibu tadi nemuin dia.
Jawabannya masih sama.
Dokter yang nanganin ayah kamu waktu itu bilang.
Memang ayah kamu itu meninggal karena serangan jantung.
Andai aja gue bisa dengar suara hati ibu.
Pasti sekarang gue tahu.
Apa yang ada dalam pikiran ibu.
Apa pun yang ada di pikiran ibu sekarang.
Segera teratasi ya.
Kalau ada apa-apa.
Ibu cerita aja sama aku.
Oh, peluk ibu dong.
Dulu ya, Om, ini lama banget, aku pulang dulu ya, Om, ya.
Eh, mendingan kamu tunggu sebentar.
Ntar lagi juga pasti dia pulang kok.
Mel, nah kan Om bilang juga apa?
Lo kok lama banget sih?
Katanya beli martabak, tapi kok sampai
2 jam. Apa
Jangan-jangan lo mau kabur ya dari gue?
Apaan sih lo?
Gue beneran kok beli martabak.
Nih, martabak ini spesial tau.
Gak?
Nya aja ratusan meter.
So sweet banget sih.
pasti martabaknya mahal ya
cobain aja sendiri
Cobain aja sendiri.
Loh, tapi kok brandnya nggak jelas gitu sih?

ini beneran enak gak sih
ini beneran enak gak sih
Justru karena brandnya nggak jelas, makanya enak.
Oke deh, kalau gitu kita lanjut meeting yuk.
Jujur gue ngantuk banget sih.
Gue mau istirahat.
Gimana kalau misalnya martabak ini lo bawa ke rumah?
Terus lo makan sama daddy lo itu.

Lo beli martabak ini buat dimakan bareng-bareng sambil meeting.
Kok malah buat gue sih?
Iya, gue tahu, cuman.
Masalahnya gue capek banget, Mel.
Gue udah ngantuk.
Gimana kalau misalnya meetingnya kita lanjutin besok aja di kampus?
Lo gak apa-apa kan?
Tapi lo harus jemput gue besok.
Band terhits yang gue udah list sendiri dari tadi.

Bye. Hati ya.
Pangeran, Pangeran. Bu Nawang.

Saya ke sini hanya ingin memberi file ini, Bu.
Ya Pak, selamat pagi Pak.
Ada apa ya?
Pak?
maaf pak pak raymond sudah berangkat dari pagi
Maaf Pak, Pak Remon sudah berangkat dari pagi.
Maaf, Pak Remon.
Ini adalah rekam medis almarhum Pak Jaka.
Sebelum beliau meninggal.
terima kasihotta pak
Telat nih, Lex.
Kayaknya nggak mungkin kalau Pak Raymond pagi-pagi langsung pergi ke kantor.
Pasti dia mampir ke mana?
Iya, terus kita harus gimana?
Coba kamu telpon aja Pak Remon.
Tanya dia ada di mana.
Bilangin kita ada urusan penting, urusan kerjaan.
Ya, selamat pagi Pak Remon.
Ada sesuatu yang mau saya bicarakan sama Pak Remon.
Pak Remon ada waktu?
Pak Remon lagi di Ocean Cafe?
Bersama Bu Nawang.
Oke, kalau gitu saya susul ke sana ya.
Terima kasih, Pak.
Yaudah kita susul sekarang kalau gitu.
Sorry gue gak bilang kalau gue mau datang ke sini.
Gue takut banget lo jauhin gue.
Gue gak mau kehilangan lo, Put.
Siapa juga yang mau jauh dari lo?
Kalau gue masih kelihatan kesel ya itu karena.
Gue gak nyangka aja kalian sembunyiin ini semua dari gue.
Gue lega banget dengernya.